Sementara itu, Kementerian Keuangan menyatakan menolak pengunduran diri dari mantan Kepala Bagian Umum Kantor Wilayah Direktorat Jenderal Pajak Jakarta Selatan II, Rafael Alun Trisambodo, yang sempat mengundurkan diri dari jabatannya sebagai ASN.
Selain itu, kita juga mengetahui bahwa KPK ternyata sudah melakukan penelusuran dan menemukan adanya perbedaan antara data LHKPN yang dilaporkan Rafael dan juga data yang dimiliki atau harta yang sebenarnya dimiliki.
Ini pun akhirnya menimbulkan banyak sekali pro dan kontra dari warganet.
Kita langsung saja terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Bella Mulahela yang saat ini berada di Kementerian Keuangan.
Bella, kita tahu adanya kondisi yang dilakukan oleh Rafael Alun Trisambodo.
Ini kemudian juga membuat adanya tendensi masyarakat untuk ramai-ramai di media sosial mengajak untuk tidak atau menolak untuk membayar pajak atau melaporkan SPT.
Terkait dengan hal ini, Bella, sejauh mana sebenarnya Kementerian Keuangan sudah mendalami SPT pajak yang dimiliki oleh karyawannya?
Ya, selamat sore Mevri. Betul sekali, baru saja sekitar 30 menit yang lalu pihak dari Kementerian
Keuangan dan juga pihak KPK ini menggelar konferensi pers terkait dengan perkembangan dari pemeriksaan Rafael Alun yang merupakan adalah salah satu pegawai dari Direktorat Jenderal Pajak Republik Indonesia.
Di mana Rafael Alun ini merupakan ayah dari pihak pelaku penganiayaan, yaitu Mario Dandy yang baru saja ataupun akhir-akhir ini mencuat di sosial media telah melakukan penganiayaan kepada salah satu temannya di Jakarta.
Pihak dari KPK dan juga Kementerian Keuangan ini menegaskan bahwa telah
Memang mencopot pihak dari Rafael Alun dari jabatannya, namun pihak dari Kementerian Keuangan menegaskan bahwa sampai saat ini status dari Rafael Alun ini masih berstatus ASN.
Di mana memang pihak Kementerian Keuangan ini mengapa menolak pencabutan ataupun pengunduran diri dari pihak Rafael Alun ini dikarenakan pihak dari Rafael Alun ini masih berlangsungnya ataupun masih dilakukannya perkembangan ataupun pemeriksaan di KPK terkait dengan tidak cocoknya antara profil dengan harta kekayaan yang sempat dipamerkan oleh.
Pihak anak dari Rafael Alun.
Sampai saat ini memang pihak dari KPK masih menelusuri terkait dengan barang-barang mewah dan juga apa saja yang indikasi dinyatakan bahwa memang ternyata memang Rafael Alun memiliki saham di 6 perusahaan. Yang kedua adalah memiliki lahan-lahan yang diatasnamakan dari istri Rafael Alun.
Pihak ataupun barang-barang mewah terkait dengan Rubicon, kendaraan besar ataupun motor ataupun moge ini dinyatakan adalah bukan milik dari Rafael Alun.
Dan sampai saat ini pihak Direktorat Jenderal Pajak.
Masih terus melakukan pemeriksaan kepada harta kekayaan dari Rafael Alun yang dibantu oleh pihak KPK.
Sampai saat ini memang pihak KPK dan juga pihak Rafael ataupun pihak dari Kementerian Keuangan masih terus menelusuri terkait harta-harta yang dimiliki oleh Rafael Alun.
Namun pihak dari Kementerian Keuangan menegaskan bahwa seluruh pegawai dari Kementerian Keuangan ini harus tetap membayar pajak ataupun tidak menyalahgunakan ataupun tidak sesuai prosedur ataupun status ataupun kode etik yang sudah dimiliki oleh Kementerian Keuangan.
Memang betul sekali, memang tadi Anda sampaikan bahwa banyak sekali di media sosial masyarakat yang tidak percaya terkait dengan adanya kejadian ini.
Seperti tidak akan membayar pajak ataupun tidak akan percaya lagi kepada Kementerian Keuangan.
Namun pihak dari Kementerian Keuangan sampai saat ini tetap melakukan ataupun menegaskan bahwa apabila nanti ditemukan masalah ataupun kasus-kasus terkait dengan penyalahgunaan jabatan ataupun dengan indikasi adalah penyucian dana ataupun pencucian.
Uang ini pihak dari Rafael Alun ataupun pegawai lainnya yang sampai saat ini masih dalam proses pemeriksaan, ini akan terus dilakukan pemeriksaan terkait dengan hukum yang sudah berlaku, Mevri.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Bella Mulahela, melaporkan langsung dari Kementerian Keuangan Jakarta.